Atau Justin Vicky meninggal dunia akibat patah tulang leher setelah tertimpa barbel dalam sesi latihan angkat berat di Bali 15 Juli lalu.
Saat itu Vicky yang melakukan gerakan back squat dengan dibantu pendamping tidak kuat mengangkat beban dengan bobot 210 kg.
Hingga akhirnya terjatuh duduk dengan posisi besi barbel bar menindih leher belakang.
Vicky sempat menjalani tindakan operasi di Rumah Sakit Siloam Bali, namun akhirnya menghembuskan nafas terakhirnya pada 17 Juli 2000.
Jenazahnya telah dimakamkan pada 18 Juli di kampung halamannya di Desa Ajung, Kecamatan Kalisat, Jember, Jawa Timur.
Vicky yang merantau sejak 2010 pamit pada keluarga karena ingin mengembangkan bakat untuk menjadi atlet binaragawan sukses.
Sudah tidak sadar. Artinya? Sudah nggak sadar, habis operasi.
Iya, di rumah sakit, iya.
Ya kaget, namanya anak.
Pasca kejadian, aparat Polsek
Denpasar Selatan telah memeriksa dua orang saksi serta CCTV di lokasi kejadian.
Kapolsek Denpasar Selatan AKP Ida Ayu Made Kalpikasari mengatakan,
Dari hasil penyelidikan sementara, saat kejadian Vicky didampingi oleh dua orang.
Salah satunya adalah personal trainer asal Australia.
Lantas bagaimana kiat aman serta peran spotter atau pendamping dalam olahraga angkat berat?
Menurut praktisi kebugaran Halim Jiang yang telah melatih lebih dari 2.000 personel trainer se-Indonesia,
Setiap jenis olahraga memiliki resiko bahaya.
Tidak terkecuali olahraga angkat berat.
Semakin berat beban yang diangkat, maka semakin tinggi pula resiko bahayanya.
Meski demikian, hal itu dapat diminimalisasi.
Salah satunya dengan mengetahui batas maksimal masa yang akan diangkat.
Misalnya, berat badan saya adalah 65
Jadi berat badan maksimal, berat yang bisa saya angkat secara maksimal adalah lebih kurang 130 sampai 140 kilo.
Itu sehubungan dengan misalnya angkatan seperti squats ataupun deadlift.
Tapi kalau misalnya kita bukan atlet kompetitif, kita juga tidak harus sampai ke sana kan.
Menurut Halim, dalam angkatan dengan beban yang tinggi,
Spotter harus berada dalam posisi siaga dan mengetahui teknik untuk membantu.

Kalau sudah kurang kuat, dari bawah saya akan di sini menjaga dan untuk menarik ke atas.
Oh, jadi memang water itu kuncinya di belakang dan megang rusuk ya? Iya. Iya.
Iya, menekan rusuk untuk mengangkat ke atas.
Itu memberikan mungkin tambahan tenaga, dukungan booster 20 kilo, 30 kilo.
Tergantung kekuatan dari si spotter itu atau si trainer.
Jadi kalau misalnya.
Karena biasa di titik terbawah itu adalah yang paling berat.
Karena di saat posisi terlemah.
Jadi relatif bobot apa pun kita di bawah pasti akan lebih lemah daripada waktu di atas.
Halim menambahkan spotter harus dapat mengidentifikasi kondisi rekannya.
Di antaranya lewat catatan latihan terakhir.
Maupun ekspresi rekannya saat tengah mengangkat beban.
Vicky yang berusia 34 tahun tidak hanya dikenal sebagai atlet binaragawan.
Tapi juga sebagai influencer kebugaran melalui akun media sosial miliknya.
Sementara itu, pihak Pusat Kebugaran di Sanur, Bali, tempat korban berlatih,
Hingga kini belum bisa dimintai keterangan.
Tim Liputan CNN Indonesia.